Varian baru COVID-19 Omicron semakin membuat dunia gempar.
Karena dianggap lebih berbahaya dari varian-varian sebelumnya.
Sejumlah negara di dunia termasuk Indonesia bahkan telah mengkonfirmasi.
Adanya kasus baru dari varian Omikron di negaranya.
Kasus pertama Omikron di Indonesia dilaporkan pada 15 Desember lalu.
Yaitu pasien bernama N yang merupakan pekerja RSDC Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta.
Diketahui N tidak memiliki riwayat perjalanan ke luar negeri.
Diduga ia tertular dari warga negara Indonesia.
Yang melakukan karantina di Wisma Atlet usai bepergian dari negara Nigeria.
Penemuan varian COVID-19 terbaru Omicron diumumkan.
Badan Kesehatan Dunia WHO pada November 2020.
Virus ini disebut-sebut punya kemampuan penyebaran lebih cepat dari varian Delta.
Yang sebelumnya memicu krisis di seluruh dunia.
Maka dari itu varian berstatus varian of concern atau varian yang memerlukan perhatian.
Karena diduga memiliki karakteristik cepat menular dan menurunkan efikasi vaksin.
Setelah ledakan varian Delta pada pertengahan tahun 2000.
Indonesia sebenarnya telah mampu menangani pandemi COVID-19 dengan baik.
Jumlah kasus juga.
Terus menurun sampai sekarang ini.
Pada akhir tahun 2021 ternyata ada satu lagi ancaman baru yang mulai masuk ke Indonesia.
Varian Omikron yang sekarang sudah ditemukan di mana-mana.
Nah, tentu hal ini kita sangat mengkhawatirkan ya.
Dan kita harus melakukan segala upaya agar varian Omicron ini tidak masuk ke Indonesia.
Dan menjadi penyebab dari ledakan pandemi COVID-19 berikutnya.
Nah, untuk membahas apa apa saja yang perlu diantisipasi.
Serta bagaimana kebijakan pemerintah dalam menangani COVID-19.
Dan juga termasuk COVID varian Omicron.
Saya sudah bergabung bersama Menteri Kesehatan kita.
Ini yang selalu kita cari-cari.
Pak Budi Gunadi Sadikin.
Ini dilaksanakan di kantor Pak Kemenkes.
Dan juga kita melakukannya tentu saja sudah divaksin, semua kru sudah di antigen PCR.
Tapi saya lihat Pak Menkes masih harus tetap.
Pak Budi, ini bagaimana?
Omikron ini yang sebenarnya awal Desember ini belum terdeteksi.
Tapi ternyata di Indonesia satu, dua, tiga mulai masuk.
Sehingga pada hari ini katanya lebih dari 60 kasus ya sekarang.
Update Pak Budi dari Omicron ini.
Dan apa apa saja yang perlu kita antisipasi.
Karena varian ini sangat berbeda ya dari varian Delta yang luar biasa waktu itu ganasnya.
Jadi pertama update dari global.
Omikron itu kan ditemukan di minggu ketiga November.
Nah, saya tuh setiap minggu mesti update Bapak Presiden dengan beberapa menteri mengenai COVID.
jadi saya ingat sekali
Jadi saya ingat sampai sekarang itu 6 kali update sejak itu pertama kali keluar di minggu kedua November.
Nah, itu mulainya tuh saya ingat kasusnya 116, negaranya 11.
Kemarin saya update kasusnya udah 168 ribu negaranya.
Jadi memang dalam waktu 6 minggu.
Dalam waktu 6 minggu.
Dan Indonesia masuk di minggu keempat.
Waktu itu masuk minggu keempat.
Dulu Afrika Selatan yang paling tinggi, ordernya ribuan.
Sekarang udah di take over sama Inggris, Norway, Denmark, Amerika, semuanya udah naik ke atas.
Udah nyebar ke mana-mana.
Jadi kesimpulannya sudah nyebar di negara-negara barat.
Di Asia sudah masuk, tapi belum tinggi dan mudah mudahan tidak tinggi.
Yang kedua, saya mau update sedikit mengenai Omicron ini gimana.
Karena kan baru keluar 1,5 bulan.
Jadi memang masih banyak yang belum pastinya.
Yang sudah pasti, karena WHO masukkan ini sebagai variant of concern ya, biasanya melihat tiga hal.
Gimana transmissibility-nya atau kecepatan penularan.
Bagaimana severity-nya, keparahannya dia.
Yang ketiga, bagaimana immune escape-nya dia.
Kemampuan menghindari antibodies yang udah ada.
Nah, yang sudah pasti adalah dia sudah pasti secara ilmiah terbukti, jurnalnya sudah banyak.
Dia memang lebih cepat dari Delta.
Dia adalah varian yang paling cepat penularannya, transmissibility-nya.
Yang sudah pasti lagi dia memiliki kemampuan escape immunity.
Jadi orang tuh bisa imun.
Either dengan vaksinasi buatan manusia atau imunnya gara-gara infeksi dikasih oleh Tuhan gitu kan. Ya, kena Pernah kena.
Pernah kena gitu kan.
Nah, dia bisa evade dua hal ini.
Jadi antibodi yang dibangkitkan oleh infeksi maupun antibodi yang dibangkitkan oleh vaksinasi, dia bisa tembus.
Jurnalnya ada, risetnya ada.
Yang masih kemungkinan besar.
Jadi jurnalnya udah ada, cuma belum cukup banyak karena masalah waktu juga.
Adalah dia lebih ringan dampaknya.
Jadi kalau yang kena masuk rumah sakitnya sampai sekarang lebih sedikit.
Kalau yang kena wafatnya lebih sedikit.
Simptomnya juga lebih berbeda.
Sistemnya lebih ringan.
Mirip simptomnya, cuma lebih ringan.
Cuma kenapa ini masih kemungkinan besar?
Karena biasanya mulai dari sakit, mulai kena, masuk rumah sakit itu butuh waktu sebulan.

Masuk rumah sakit sampai wafat, baru datanya bagus sebulan.
Karena ini belum.
Jadi orang-orang bilang wait and see dulu.
Jangan terlalu cepat ambil kesimpulan.
Tapi kemungkinan besar memang lebih ringan.
Itu Mbak Desi.
Kalau di Indonesia sekarang baru tadi pagi kita announce sudah ada 68 yang hampir semuanya dari luar negeri.
dari mana mana saja khususnya di indonesia
Paling banyak itu dari Saudi Arabia.
Ini mungkin tempat-tempat yang kita banyak kunjungi ya.
Kita lagi sedang liburan ke sana.
Tiga dari dalam negeri.
Tapi yang 3 dalam negeri ini kita sudah pastikan 2 akibat penularan dari luar negeri karena kerja di Wisma Atlet.
Nah, yang satu ini emang penularan lokal baru 2 hari yang lalu kita ketemu di Jakarta.
Itu sudah dipastikan itu penurunan.
Sudah dipastikan penularan.
Nah, ini kan sangat berbahaya.
Ini kan berarti ya dari segi ini.
Yang saya mau tanyakan berikutnya.
Kalau dilihat dari transmissibility-nya ini kan penularannya itu luar biasa cepat dalam 6 minggu dari hanya berapa negara ternyata sudah hampir di
Lebih dari 100 negara.
Di seluruh dunia termasuk Indonesia.
Berarti kan biasanya selama ini orang yang boleh bepergian itu kan sudah divaksin.
Nah, ini kan berarti vaksinasi tidak mempan ya terhadap varian ini.
Ini sudah ada tadi disebut jurnal.
Jadi memang WHO juga bilang.
Kan ada tiga yang dia lihat.
Ini memang udah terbukti dia bisa menembus imunitas.
Nah, coba catatannya Mbak yang bagusnya ya, Mbak Desi ya.
Vaksinasi itu memberikan perlindungan tiga lapis.
Lapis yang pertama, dia tidak tertular.
Lapis yang kedua.
Dia tidak masuk rumah sakit.
Tertular tapi tidak masuk rumah sakit.
Yang ketiga, dia tidak wafat.
Jadi dia masuk rumah sakit tapi tidak wafat.
Karena ada imunitasnya kan yang ngelawan musuhnya di dalam.
Nah, yang sudah terbukti dia lebih cepat itu yang pertama.
Yang kedua dan ketiga, kemungkinan besar.
Masih kemungkinan besar ya, karena datanya belum cukup.
Vaksinasi itu tetap memberikan proteksi untuk.
Hospitalisasi, dan death.
Makanya vaksinasi ini masih sangat sangat diperlukan ya.
Di seluruh dunia nih harus divaksin.
Nah, yang satu lagi kalau tidak salah yang ajaibnya dengan Omicron ini.
Cara testingnya sama tracingnya.
Mungkin Pak Budi bagaimana ini?
Karenanya dikatakan sulit untuk dideteksi karena dia sembunyi.
Misalnya kalau kita tes dengan antigen atau PCR bagaimana?
Kita bisa mampu mendeteksi Omikron ini.
Seperti kita mendeteksi varian COVID yang sebelumnya?
Semua virus COVID, virusnya namanya SARS-CoV-2.
Aku salah tuh.
Nama pandeminya COVID, tapi nama virusnya SARS-CoV-2 ya.
Virus SARS-CoV-2 ini semua variannya tetap bisa dideteksi dengan antigen maupun PCR.
Jadi nggak ada masalah. Nggak masalah.
enggak ada masalah
Jadi yang selama ini kita gunakan.
Tetap bisa mendeteksi virusnya.
Varian virusnya atau jenis virusnya tidak bisa dites lewat antigen maupun PCR.
Jadi virusnya bisa.
Itu tidak bisa dideteksi dengan PCR atau antigen tesnya.
Dia harus dideteksi dengan tes yang namanya whole genome sequencing test.
Yang melakukannya harus ahli.
Di Indonesia hanya ada 12 lab.
Jadi kalau dibandingkan ya, PCR Indonesia mungkin sekarang ada 1.800 lab.
Dalam 4 sampai 6 jam selesai.
Harganya mungkin berapa?
Whole genome sequencing ini hanya bisa dilakukan di 12 lab di Indonesia.
Dan ini harus lab penelitian.
Susah itu ngetesnya.
Dan ini antara 3 sampai 5 hari.
Dan harganya mungkin sekali tes bisa 4 juta.
Mungkin seperti PCR di awal-awal dulu ya.
Secara teknis memang jauh lebih kompleks dan lebih rumit.
Nah, akibatnya apa?
Kalau kita nunggu 5 hari, rata-rata sekarang kita masih 5 hari.
Sebelumnya 2 minggu kita ngetes itu.
Udah telat kan orang ini udah nyebar-nyebar. Sudah lolos
Nah, ini saya lupa di Afrika Selatan, di Inggris, mereka nemukan tes PCR yang bisa mendeteksi awal. Kayak
Kayak marker deh, kayak tumor misalnya.
Mohon maaf nih, perempuan kan sering kena breast.
Kan ada diambil darah, kita bisa lihat kan markernya dia punya breast apa enggak.
Tapi untuk kepastian dia mesti otopsi juga untuk ambil.
Ini yang diambil.
Nah, itu ada markernya.
Yang namanya PCR dengan SGTF feature.
Jadi dia begitu PCR, dia lihat tuh.
Si mutasi ini, varian ini, di posisi protein 69 sama 70 di spike protein dia terdelesi.
Mutasinya tuh jadi hilang.
Mutasi itu bisa berubah, bisa baru, bisa hilang.
Nah, khusus untuk Omikron ada satu asam amino di posisi 69-70 di S protein yang hilang.
Nah, kebetulan yang namanya PCR SGTF ini bisa deteksi yang Bisa.
Sekarang sudah kita udah miliki.
Sekarang rebutan di seluruh dunia. Karena dengan PCR SGTF, instead of 3 sampai 5 hari, kita bisa 4-6 jam udah tahu.
Iya, tapi ini berarti kan kita harus punya tes yang baru dan lain sebagainya.
Alatnya sama, yang beda hanya reagennya.
Kita sudah memiliki, kita bisa memproduksi sendiri.
Yang kena ini, yang kena itu dari situ.
Dari situ ya.
Habis itu ambil, baru kemudian kita genome sequence.
Kita bawa baliknya itu beresiko.
Malah nanti akan nularin ini ke sini.
Kenapa sebabnya sekarang instead of PSBB?
Nah, sekarang ini jadi ini mengenai kebijakan ya.
Bagaimana yang pertama ya tentu saja mencegah supaya, karena kebanyakan ini dari luar negeri ya.
Mencegah supaya tidak masuk ke Indonesia.
Karena dikhawatirkan ya itu kalau semakin banyak orang yang kena.
Kemudian ya rumah sakitnya juga semakin penuh dan lain sebagainya.
Kedua, kemudian juga untuk melakukan antisipasi supaya ini tidak menjadi pandemik berikutnya.
Apalagi kalau sudah ada transmisi lokal dan testing sama tracingnya, ini bagaimana ini ke depan?
Penanganan pandemi itu strateginya sama.
Jadi sejak pandemi ada ratusan tahun yang lalu, umat manusia kan selalu berhasil ngatasin.
Buktinya kita masih ada ya.
Dan itu mereka tahu pandemi ini nggak bisa dihilangkan cepat.
Ini paling cepat 5 tahun, ada yang 10 tahun, sampai kayak polio, cacar itu kolera.
Sampai sekarang masih ratusan tahun masih ada.
Jadi kuncinya adalah bagaimana kita bisa mengurangi laju penularan.
Sehingga jumlah yang tertular yang harus dirawat rumah sakit itu selalu di bawah kapasitas rumah sakit kita.
Misalnya denggi lah banyak yang kena.
Tapi ya dengue kalau dirawat kan ya nggak apa-apa.
Tapi kalau seluruh kota Jakarta denggi ya nggak bisa dirawat ya meninggal.
Jadi idenya itu seperti itu.
Gimana cara kita mengurangi laju penularan?
Itu juga udah ada standarnya.
Ini bukan idenya Indonesia ya.
Ada empat yang mesti dilakukan.
Pakai masker, cuci tangan, jaga jarak.
Gitu, prokes atau 3M.
Kita sudah terbiasa.
Udah terbiasa lah.
belum ketutup nurut
rajin cuci tangan
Belum tentu nurut.
Yang nomor dua, surveillance atau 3T.
Kenapa surveillance atau 3T juga penting, strategi nomor 2.
Kalau kita kenanya cepat diidentifikasi, diisolasi, kan kita nggak nular ke mana-mana.
Idenya tuh gitu.
Yang ketiga, vaksinasi mesti cepat.
Kenapa vaksinasi mencegah laju penularan?
Jadi kalau antibodinya kita kuat, instead orang kena 14 hari misalnya, dia 2 hari udah sembuh.
Jadi masa penularannya dia kan lebih pendek. Lebih pendek.
Jadi strateginya tetap cuma tiga itu.
Ada strategi yang keempat, ya strategi kepepet.
Kalau dia memang sudah kena, ya mesti dirawat.
Rumah sakit, dokternya, oksigen, obat segala macam.
Kalau ditanya, kita masih ngapain?
Kita mesti lakukan tiga ini.
Disiplin protokol kesehatan, surveillance-nya juga masih mau.
Jangan kayak kemarin kalau tiba-tiba di karantina nggak mau, itu nularin orang kan.
Dan vaksinasi mesti cepat.
Ini tergantung siapa? Tergantung diri kita.
Kalau kita mau cepat keluar dari pandemi, ya kita disiplin aja 3M.
Iya, memang itu mau tidak mau itu harus kita lakukan.
Jadi apa pun variannya, prokes itu sangat sangat penting.
Makanya masker itu kan sangat penting.
Tapi khusus untuk Omikron ini, apalagi kan akhir tahun ada liburan Natal, tahun baru, biasanya orang bepergian.
Kita ingat ya kenapa delta itu juga bisa terjadi karena ya berbarengan dengan mudik waktu itu, libur dan lain sebagainya.
Sehingga kasus kasusnya itu juga meningkat.
Nah, ini kan yang saya lihat kan ingin dihindari ya.
Bagaimana untuk saat ini sampai paling tidak awal tahun 2022 ini?
Kita kan dulu ada yang namanya.
PSBB, PPKM, PPKM level 1, 2, 3, 4, 5, sekarang yang PPKM mikro.
Apa kira-kira yang akan digunakan?
Dan juga masa karantinanya.
Sempat 3 hari, 5 hari, 7 hari, kemudian 10 hari, sekarang 14 hari untuk negara-negara yang sudah punya kasus.
Jadi memang yang menarik nih, saya suka ditanya juga sama teman-teman.
Budi, kenapa sih kebijakannya berubah-berubah terus?
Aku bilang, karena si virusnya ini juga berubah-berubah terus setiap bulan. Gitu.
Dulu kita pakai PPKM dan PSBB. Kenapa?
Karena ini menularnya cepat.
Dan kalau kita banyak jalan-jalan kan banyak menular.
Sekarang kok agak longgar.
Padahal kita tahu nih, penularan paling cepat terjadi pada saat liburan.
Tahun baru dan Lebaran.
Kenapa kita kebijakannya kok agak beda?
Bukan berat ke PPKM.
Tapi berat ke karantina.
Nah, nomor satu.
Orang Indonesia sekarang itu yang udah divaksin sangat banyak.
Yang sudah kena sangat banyak.
Sebentar lagi kita akan announce itu.
Jadi orang Indonesia udah punya imunitas itu berapa banyak sih, berapa persen?
Jadi sebenarnya di dalam imunitas kita tuh udah kuat di rakyat Indonesia.
Yang kedua, relate dengan pertama.
Itu dikonfirmasi dengan kasus kita yang rendah terus.
Padahal kita masuk Delta dan Delta ini kan yang paling jahat kan.
Negara-negara lain kan masih kena itu Delta, Singapura, Amerika, Eropa kena semua Delta.
Kok kita rendah?
Apa mungkin berkaitan dengan testingnya yang sempat berkurang atau testing tidak berkurang? Testingnya kita tetap.
testingnya kita tetap tiga ratus ribuan sehari
Masih tinggi.
Nah, itu kenapa?
Ya itu tadi, karena memang kita sudah imun sebagian orangnya.
Nah, tapi kalau Omikron masuk bisa kena nggak? Bisa, terbukti.
Tapi cara penularannya beda kan.
Penularan Omikron itu masuknya dari luar, bukan dari dalam.
Jadi sekarang yang kita strateginya instead of jagain orang di dalam jangan gerak.
Which is tadi ekonomi nggak baik, sosial nggak baik, kita jagain yang dari luar.
Itu ya kenapa kita berkali-kali bilang ke teman.
Udahlah, Indonesia tuh sekarang lebih aman dari.
Banyak negara-negara.
Di luar.
Dari Eropa, Amerika, atau negara-negara kayak destinasi kayak Turki, mau umroh Saudi gitu kan terbukti dia lebih tinggi.
Karena kalau kita keluar, kita bawa baliknya itu beresiko. Malah nanti akan nularin ini ke sini.
Kenapa sebabnya sekarang instead of PSBB, strateginya karantina. Ada.
Karena musuhnya masuknya dari luar, bukan dari dalam.
Jadi kebijakan karantinanya persisnya seperti apa?
Karena kan jumlah negara ini kan yang memiliki kasus Omikron semakin lama semakin meningkat.
Jadi ini juga fluid ya, dari jumlah negaranya terus ditambah untuk yang karantinanya.
Ini kan ada karantina 10 hari, ada karantina 14 hari, mana kira-kira yang?
Nanti itu akan mengerucut. Kenapa ini 14 hari?
Sebenarnya karantina ini ada dua tujuan.
Tujuan pertama yang mungkin banyak rakyat menduga adalah.
Supaya orang kalau masuk tujuan kesehatan ya, dia kita buktikan dia aman dulu.
Semua masuk. Sebenarnya tujuan kedua.
Saya nggak apa-apa disclose terbuka.
Tidak memberikan insentif atau memberikan disinsentif bagi WNI untuk pergi ke luar negeri.
Terus terang kita bilang gitu. Kita larang kan nggak bisa.
Kita kan perusahaan demokrasi juga.
Apalagi orang udah pada bosen.
Iya udah bosen.
Cuma ya kita bilang, aduh jangan deh gitu ya, lebih baik kita di dalam negeri aja.
Jadi ini adalah cara untuk memberikan disinsentif.
Teman-teman kita yang mampu, yang punya uang gitu ya.
Ya duh, yang berapa 50 ribu, 100 ribu orang golongan menengah, ya jangan dulu sekarang.
Jadi 14, Spend uangnya di dalam negeri aja.
14 hari karantina ini semua yang masuk dari luar negeri yang 14.
Hari karantina adalah yang masuk dari negara-negara yang
Yang sudah punya kasus.
Ada berapa total?
Ada sekarang mungkin ditambah 14, mungkin 14 negara. 14.
Nah, yang lainnya 10 hari.
yang lainnya sepuluh hari
Tapi di diskusi di dalam kabinet, Bapak Presiden udah bilang.
Kalau ini orang-orang tetap jalan-jalan atau kasusnya naik, kita bisa bikin 14 hari.
Jadi ini bisa harus direview sekali.
Bisa direview seminggu sekali kita.
Seminggu sekali dan ini yang akan dilakukan ya.
Dan ini sama sebagai salah satu strategi mencegah penularan mirip dengan PSBB.
PSBB mencegah penularan domestik karena memang virusnya di domestik.
Ini sekarang karantina adalah strategi pencegahan ini.
Incoming dari luar negeri.
Nah, kita ketahui kan orang keluar susah.
Belum lagi balik mungkin mereka minta ya biasanya dispensasi dan lain sebagainya supaya tidak karantina.
Itu yang pertama.
Sementara kan yang namanya virus kan nggak paham ya.
Orang penting nggak penting ya.
Pokoknya ada manusia gitu.
Saya mengharapkan yang suntikan primer ya.
Primer itu yang pertama kedua untuk seluruh masyarakat, paling lambat sebelum akhir Maret sudah selesai.
Kita kan sudah istilahnya siap menerima tamu luar negeri khususnya untuk G.
Paling tidak kira-kira sampai 2 minggu, sampai pertengahan Januari lah.
Karena kan harusnya kan sudah tidak lagi dalam peak season yang orang berlibur.
Itu bagaimana khususnya untuk orang-orang yang masuk sebagai tamu negara atau yang ikut G20?
Ini kan supaya tidak juga menciptakan loh kok ada perlakuan khusus gitu, Pak Budi.
Memang Indonesia sebagai tuan rumah G20 ini membuat dilema juga ya.
Tapi Bapak Presiden udah cukup jelas waktu kemarin ada acara G20, akhirnya diubah jadi daring ya, dari daring.
Jadi ada yang Desember udah mulai, Januari udah mulai itu jadi daring.
Nah, catatan saya yang saya berdoa mudah-mudahan ini kejadian ya.
Si Omikron ini lebih cepat menular, kenaikannya sangat tinggi, tapi turunnya sangat tinggi.
Jadi Mbak Desi, sekarang di Afrika Selatan udah turun.
Sudah turun itu dalam waktu berapa minggu?
Satu dia kalau aku lihat satu bulan dari ujung ke ujung.
Dari dia mulai kena sampai naik dia mulai turun itu satu bulan.
Delta itu rata-rata 3 bulan.
Jadi dia set, dia naik ini 3 bulan, dia turun 3 bulan, jadi 6 bulanan.
Tapi kalau ini pendek.
Nanti kita mesti lihat di London.
Gini ya, bukti berikutnya adalah, karena balik lagi belum cukup buktinya.
Tapi di Afrika Selatan sudah terlihat ini pendek.
Dan semua epidemiolog juga bilang begitu.
Makin cepat dia menular, makin banyak orang yang sudah tertular, dia nggak ada tempat menulari lagi kan.
Itu akan makin cepat dia turun.
Kalau misalnya kita lihat di London juga begitu polanya.
Jadi hopefully kan harusnya first quarter udah selesai.
Iya, apalagi sekarang WHO mengatakan bagi yang kena Omikron masa karantinanya kan bisa di bukan.
Oh, sudah mulai lagi. Lihat.
Tapi sudah 5 hari lagi.
Sudah banyak informasi baru yang kita masuk terus kita bisa pelajari.
Strategi kedua ini yang dilakukan dan saya lihat juga Inggris wah juga untuk mengatasi Omikron ini langsung meningkatkan vaksinasi.
Di Indonesia sendiri saya lihat juga.
Lumayan cukup sukses.
Jadi kita kan targetnya 208 juta orang.
Kenapa? Karena memang penduduk Indonesia itu muda-muda.
Jadi dari 270 sisanya tuh di bawah 12 tahun.
Dan WHO sendiri memang apa ya?
Bukan hanya WHO, semua vaksin itu rata-rata 12 tahun ke atas.
Vaksin yang di bawah 12 tahun yang anak itu hanya Sinovac, Sinovac sama Pfizer.
Cuma resikonya itu kecil sekali dibandingkan dengan orang tua.
Jadi semua vaksinasi ini diarahkan untuk orang tua.
WHO juga bilang kasih dulu orang tua sampai mereka dapat, baru kemudian yang ke bawah.
Karena ini yang beresiko tinggi.
Nah, dari target 208 juta yang di atas 12 tahun, sekarang kita udah.
Itu kan kali dua.
Jadi harusnya 416 juta.
Naiknya udah susah gitu.
Selebihnya adalah anti vaxxers.
Di Eropa juga susah, anti vaksinnya kan tinggi sekali.
Alhamdulillah kita suntik pertama udah 171 juta.
Suntik keduanya sekarang udah dekat 120 juta.
Kalau ini 50 juta lagi, mungkin dalam 5 minggu, 6 minggu, suntik duanya masuk semua.
Jadi tahun Januari lah minimal.
Saya sih saya mengharapkan yang suntikan primer ya.
Primer itu yang pertama, kedua untuk seluruh masyarakat.
Paling lambat sebelum akhir Maret sudah selesai.
Ya itu tadi Mbak Desi ya.
90%. Jadi Itu
Masalah komunikasi sih.
Lagi pendidikan. Dan yang
Anak-anak saya lihat kan sudah jalan ya.
Anak-anak juga sudah jalan.
Secara keseluruhan bagaimana akses.
Anak ini memang prioritasnya di WHO rendah.
Tapi mereka bilang bahayanya anak nggak divaksin.
Dia kan sekolah.
Karena kita nggak mungkin ngelarang anak sekolah seumur hidup kan.
Begitu dia sekolah dia ketularan.
Cuma dia pulang dia nularin orang tua sama kakeknya.
Neneknya itu yang bahaya.
Nah, akhirnya kita konsultasi sama Ikatan Dokter Ahli Anak Indonesia.
Saya kan nggak ahli dokter.
Saya nanya, dok ini gimana aman?
Jadi semua ikatan dokter anak, Pak, itu dianjurkan.
Kenapa anak juga ada yang masuk?
Walaupun persentase kecil ada yang masuk dan ada yang wafat.
Jadi harusnya dikasih.
Balik lagi, saya bukan ahlinya.
Cuma memang COVID ini.
Mendadak dokter Indonesia tadinya 120 ribu.
Yang merasa ahli dokter gitu.
Nggak boleh, ini aman.
Semua dokter anak bilang iya.
Asosiasi Dokter Anak, Ikatan Dokter Anak Indonesia bilang ini bagus.
Tapi dokter Google ini semua orang bisa konsultasi.
Ya kan kadang-kadang saya malu juga.
Masa orang ITB bilang, enggak, ini jelek buat anak ya.
Kita nggak tahu ilmunya. Tapi pada
Intinya sangat diperlukan ya.
Target untuk anak di Indonesia berapa dan kapan kira-kira?
Jadi suntikannya 52 juta dosis.
Balik lagi tergantung semangat kepala daerahnya.
Bali ini udah hampir selesai.
Jadi baru berapa tuh?
tapi ada daerah daerah seperti apa yang mungkin
Yang lebih susah kayak Maluku kan susah.
Tapi booster sudah disetujui akan jalan 12 Januari.
Tapi sekarang, nah ini booster.
Apa pun vaksinnya setelah 6 bulan atau 8 bulan itu kan efikasinya kan berkurang.
Kapan kita akan mulai?
Karena kalau kita ke mana-mana juga mungkin vaksin ini kan hanya berlaku satu tahun itu sudah maksimum.
Setelah itu kan harus ada booster yang memang diakui lah.
Aku jawab dari sisi medis dulu ya.
Nanti aku ngomong mengenai etisnya ya.
Tapi dari sisi medis, vaksin itu membangkitkan imunitas di dua sistem pertahanan kita.
Satu sistem imunitas yang namanya B cell.
Jadi dia masuk, keluar antibody.
Bisa ngeluarin antibody, antibodinya menahan virus supaya nggak masuk selnya kita.
Jadi dia menahan virus supaya nggak masuk ke sel.
Tidak menulari selnya kita.
Itu yang sering diukur, titernya berapa banyak gitu.
Ini kayak apa ya, kayak istilah itu kayak tentara infanteri yang musuh masuk, wah digempur sama dia serang.
Ini 6 bulan memang turun.
Tapi vaksin itu juga menggerakkan imunitas nomor dua.
Dia beda tugasnya dengan B cell.
Jadi kalau B cell nyerang virusnya sebelum masuk, kalau virusnya udah masuk sel, udah masuk di tubuh kita, yang ngebunuhnya tuh yang T cell ini.
Nah, T cell ini lama.
Jadi dia ingat.
Jadi walaupun terus sudah 6 bulan, masuk lagi virusnya, si T cell ini tahu.
Dia bisa trigger ke B cell untuk keluarin antibody.
Ini udah ada jurnalnya kan? Oh, ini.
Ini dasar-dasar virologi. Aku juga baru belajar gitu kan.
Jadi oh, jadi dua, Pak.
Ya memang menurun, tapi antibodinya tetap ada.
Sekarang pertanyaannya, kalau dikasih booster, apa yang terjadi?
Ini si ininya nih B cell-nya jadi aktif terus.
Secara ilmiah dia memang lebih melindungi.
Jadi kalau masuk lebih cepat matinya karena tentaranya lebih banyak.
Jadi booster kalau diberikan penting secara medis melindungi.
Secara medis.
Kalau semua orang sudah dapat yang pertama, kedua, dikasih booster baik.
Tapi kalau yang lain belum dapat, biasanya dapat booster itu orang elit.
Karena dia yang minta, dia yang paling takut karena duitnya banyak.
Sehingga akibatnya terjadilah seperti yang terjadi di dunia sekarang.
Karena Amerika maksudnya, yuk kita booster semua, ini booster.
Sementara di Afrika enggak. Masih.
Itu secara sains salah, secara etis salah.
Etis salah karena nggak mungkin gini.
Tapi secara sains salah. Kenapa?
Orang Amerika berpikir kalau kita dilindungi dengan booster 3 kali aman.
Karena Afrikanya nggak dilindungi, dia bermutasi.
Kan keluar mutasi baru tembus juga ke dia.
Jadi secara saya juga salah.
Jadi kalau saya ditanya, ngomong sama orang WHO.
Orang saya bilang, "Bud, booster itu benar boleh.
Kebetulan kita udah lolos.
Jadi sebabnya kenapa kita sudah.
Jadi kita akan mulai itu di bulan Januari.
Dia bilang, Budi. Jadi kita akan bisa memulai booster secara etis juga lolos.
Itu buat golongan menengah kita kaya-kaya seneng. Itu ya.
Cuma ada catatan keduanya, ethical.
Yuk tolong bantu yang belum dapat, belum seberuntung kita.
Dapat 3 kali, ada orang yang belum dapat satu kali.
Tolong kita bantu dipercepat.
Dan ini bagian dong dari strategi.
Bagian saya, tapi bagian juga yang dapat booster ini bantuin.
Siapa pembantunya, kayak apanya, siapanya yang belum dapat.
Tolong dibantu supaya bisa mempercepat dapat.
Tapi booster sudah disetujui akan jalan 12 Januari.
Oke, jadi booster dan kita juga sesuai dengan standar WHO sudah lulus lah.
Aku koreksi, itu WHO kasih guidelines umum, tapi angka itu direkomendasikan oleh ITAGI.
Itagi itu ada sekumpulan profesor-profesor yang advice kita.
Itu syaratnya dikasihnya seperti apa.
Dan mereka memberikan pertimbangan itu secara saintifik dan secara ethical.
Dan kita sudah ikut dengan itu.
Udah ikut mereka dan kita udah lolos.
Jadi kita sudah ready ya.
Nah, yang bisa dipakai untuk booster ini bagaimana?
Jadi semua bisa booster bisa diberikan.
Booster itu syaratnya lewat 6 bulan. Lewat 6.
Jadi turun dulu, Apa pun vaksinnya 6 bulan disuntik. Apa pun vaksinnya ya.
Tapi emang vaksin yang 6 bulan itu baru Sinovac sama AstraZeneca.
AstraZeneca juga belum semua.
Jadi kita lihat dulu, kalau dia sudah 6 bulan, dia bisa booster.
Boosternya bisa satu jenis atau bisa jenis yang berbeda.
Jadi bisa dicampur kan?
Kalau yang satu jenis sudah ada risetnya.
BPOM akan keluarin segera.
Yang beda jenis itu sedang diriset sama timnya Itagi nih.
Dari UI, dari UNPAD, kemudian dari kita juga.
BPOM sedang bikin risetnya.
Mudah-mudahan tanggal 10 Januari nanti keluar.
Tapi kelihatannya seharusnya nggak masalah kan?
Kalau kita lihat di luar negeri, heterolog istilahnya.
Kalau homolog itu satu jenis, heterolog itu beda jenis.
Beberapa bisa lebih powerful dibandingkan yang satu jenis.
Nah, sekarang dari sumber vaksinnya itu sendiri.
Karena selama ini kan kita mendapatkan vaksin ada beberapa cara kan.
Kita misalnya ada yang lewat ini.
Yang kita procure dari China misalnya seperti Sinovac ya.
Tapi ada juga yang donasi dari negara negara lain.
Ini yang bisa dijadikan karena kan.
Ada dua, vaksinasi yang harus terus jalan dan juga vaksin yang untuk booster.
Ini bagaimana nanti pengadaannya?
Jadi kita sekarang kan butuh 416 juta dosis. Dan apakah memang sudah diantisipasi?

Itu akan datang tuh sampai Desember nih.
Jadi saya ada masalah sedikit.
Karena kita baru nyuntiknya mungkin sekitar 280 juta.
jadi masih banyak tuh satu ratus empat puluh juta
140 juta. Nggak akan kadaluarsa kan?
Nah, itu yang kita kejar supaya cepat kita bisa atur yang disuntikan duluan.
Itu yang expiry date-nya cepat.
Nah, untuk yang booster kita sudah hitung butuhnya kira-kira nanti akan dibagi dua.
Untuk booster yang lansia dan booster yang orang tidak mampu.
Karena PBI yang dibayari BPJS itu dibayar oleh negara.
Tapi booster yang mampu kayak Mbak Desi ya suruh bayar sendiri lah.
Pak Budi juga.
Dekat sama harganya.
Ya nggak beda jauh sama harga PCR lah.
Jadi bisa ya, jadi ada dua jalur.
Ini maksudnya apa? Supaya bisa luas, lebih cepat.
Dan opsinya dibuka aja sama kita ya, terserah dia siapa yang bisa datengin siapa bisa pakai.
Jadi apa itu?
Sinovac sama AstraZeneca yang untuk.
Jadi kita ada yang program pemerintah.
Kemudian ada yang program mandiri.
Yang program mandiri terserah dia mau datengin AstraZeneca, mau datengin Pfizer, mau datengin apa.
Tapi buntutnya harus bayar.
Tapi harus bayar.
Toh harga ininya kan kita tahu.
Ya, harganya around harga PCR.
Around harga PCR lah.
Yang sekarang juga semakin menurun.
Jadi harusnya nggak mahal.
Nah, untuk yang kita sekarang banyak dapat sumbangan.
Karena udah makin banyak kan yang produksinya berlebih.
Jadi stok kita yang paling banyak adalah Pfizer, AstraZeneca, Moderna.
Jadi kita aman lah untuk tahun lalu.
Untuk tahun depan aman.
Jadi kita akan dapat 27 juta orang kali 2, 54 juta dosis tambahan buat tahun depan.
Iya, dan ini di luar rencana kita untuk bikin vaksin sendiri kan?
Vaksin merah putih. Ada.
Vaksin Nusantara juga.
Ini bisa katanya gimana?
Ngomong-ngomong, vaksin Nusantara bisa dijadikan booster atau apa kabar mengenai vaksin ini?
Yang vaksinnya buatan Indonesia itu rencananya vaksin merah putih yang paling dekat itu bikinan Universitas Airlangga dengan Biotis.
Itu kapan bisa di?
Itu sekarang baru masuk uji klinis satu.
Ya, prakliniknya ke hewan sudah.
Nah, jadwal yang ada di saya itu sekitar Juli Agustus memang tuh baru bisa diproduksi.
Ya, jadi tergantung kecepatan vaksinasi kita juga nih.
Kalau tiba-tiba semangat ya mungkin tinggal yang di ujung aja.
Nah, saya sudah minta juga ke timnya, coba bikin uji klinisnya khusus buat anak-anak dan juga buat booster.
Karena yang primary suntikan pasti udah selesai.
Jadi ini bisanya kita berikan ke anak-anak dan booster.
Karena vaksin buat anak tuh beda ya, approvalnya di BPOM-nya juga beda sendiri.
Booster juga beda sendiri.
Kalau obat-obatan kan sekarang banyak yang sedang dikembangkan kan, obat COVID ini bagaimana di Indonesia?
Karena ini kan sangat sangat membantu ya untuk mencegah dan juga menyembuhkan lah dari.

Di dunia yang sekarang lagi hot.
dua obat covid di dunia yang sekarang lagi hot adalah obat yang masuk kategori antivirus
Jadi dia membunuh virusnya.
Obat ini diberikan sebelum masuk rumah sakit, tujuannya untuk mencegah kalau orang tertular tidak masuk rumah sakit.
Yang terkenal ada dua nih.
Dua-duanya baru saja diberikan emergency use authorization-nya oleh FDA.
Baru nih bulan Desember ini.
Satu ada Molnupiravir dari Merck.

Yang satu lagi namanya Paxlovid dari Pfizer.

Nah, kita sudah diskusi, negosiasi, sudah ketemu mereka.
Kemarin saya sempat ke Amerika sama Pak Menko.

Mudah-mudahan Januari ini sudah ada.
Jadi nanti ya kita nggak berharap.
Tapi kalau toh pun nanti ada yang sakit, jadi kita sudah bisa belikan obatnya.
Semua itu bisa tergantung kita.
Kalau kita disiplin melaksanakan protokol kesehatan.
3M.
Kalau kita patuh.
Melakukan surveillance atau 3T.
Dan kita percepat vaksinasi diri kita, teman-teman kita, keluarga kita.
Insya Allah harusnya kita bisa mengatasi pandemi.

Ini menarik sekali ya, 2 tahun ini kita hidup dengan COVID-19.
Yang saya lihat itu betapa masalah kesehatan ini di atas segala galanya.
Kan kesehatan kan bukan saja menyembuhkan, tapi juga kan mencegah.
Dan kemudian cara mendiagnosa dan cara melakukan treatment dan lain sebagainya.
Apalagi sekarang kalau ini kan kita ke mana mana sekarang udah harus pakai Peduli Lindungi.
Ini bagaimana Pak Budi?
Ke depan kan berarti harus ada semacam transformasi lah.
Bukan saja dari industrinya yang harus memproduksi obat obatan dan vaksin dan lain sebagainya.
Tapi juga bagaimana industri kesehatan dan strategi kesehatan ini mau tidak mau harus berubah.
Seiring dengan ya virus, teknologi, ilmu, dan juga manusianya itu sendiri.
Jadi kita udah susun dan mudah-mudahan nih kalau pandeminya nggak naik lagi.
Jadi kita energi dan waktu kita bisa dikonsentrasi ke sana, kita melakukan 6 reform. 6.
Satu ya, reformasi kesehatannya satu.
Cuma di enam bidang gitu.
Yang pertama adalah reformasi sistem kesehatan primer.
Ini kegiatan-kegiatan yang sifatnya menciptakan orang sehat, promotif preventif gitu ya.
Kemudian yang kedua.
Reformasi sistem kesehatan sekunder atau rumah sakit.
Ini sifatnya kuratif, mengobati orang sakit.
Yang ketiga adalah reformasi sistem ketahanan kesehatan, healthcare resiliency.
Kalau ada bencana atau pandemi kita lebih siap.
Yang keempat adalah reformasi sistem pembiayaan kesehatan.
BPJS, gimana kita agar orang yang mampu atau tidak mampu bisa mendapatkan akses kesehatan.
Yang kelima adalah reformasi sumber daya manusia kesehatan.
Jumlah dokter, perawat, distribusi kualitasnya.
Dan yang keenam adalah reformasi sistem teknologi kesehatan.
Ataupun bioteknologi kesehatan.
Ini reformasi dengan enam fokus seperti ini sudah mau berjalan atau masih dalam bentuk?
Akan jalan tahun depan sebenarnya.
Jadi kita udah Jadi sekarang blueprintnya.
Sudah jadi, sudah sowan ke Bapak Presiden, Bapak Presiden sudah setuju.
Dan kita kayaknya 2 minggu lalu udah mulai tuh.
Teknologi informasi kesehatan kita udah launch.
Jadi nanti kita akan bikin satu platform teknologi di mana rumah sakit, lab, klinik bisa akses ke sana.
Sehingga database-nya jadi satu.
Sehingga orang langsung telemedicine segala macam diagnostik bisa.
Kita sekarang juga sudah mulai menggunakan telemedicine ya.
Tapi nanti kan lebih luas lagi.
Lebih terintegrasi, jadi datanya bisa masuk.
Kira-kira paling cepat kita bisa melihat hasilnya.
Dan ini kan ada tadi primernya, sekundernya, dan resiliency.
Belum anggarannya ya.
Anggarannya saya lihat apakah tahun depan akan ditingkatkan?
Di mana pun anggaran kesehatan pasti challenging.
Jadi aku cari gimana cari akal supaya ini bisa participatory.
Karena kesehatan itu setelah saya lihat donornya juga paling banyak.
Karena orang kan iba ya dengan kesehatan.
Tadi saya baru meeting, ini agak telat, dengan 31 donor yang bantu pada saat COVID.
Saya cuma kasih plakat, mereka bantu segala macam.
Saya terus terang minta dua.
Ini kan masing-masing ada programnya.
Misalnya nih, programnya sistem layanan rujukan rumah sakit.
Saya baru tahu 50.000 anak-anak itu will die.
Karena dia datang jantungnya cacat, ada bocornya atau ada segala 50 ribu.
Dan itu bisa dioperasinya setahun paling 3.000, 4.000.
Yang les, either dia nunggu 2 tahun, 3 tahun, mudah-mudahan belum mati, atau dia keluar negeri.
Nah, ini butuh apa? Butuh rumah sakit-rumah sakitnya di seluruh Indonesia siap.
sekarang cuma empat puluh lima rumah sakit yang bisa
Antrian panjang banget. Dokternya masih cukup, orangnya masih cukup.
Nah, itu kita siapin.
Kalau kita bikin juga nggak bakal jalan. Kenapa?
Karena itu biaya yang tinggi.
Anak-anak itu kan belum tentu semuanya mampu.
Yang nggak mampu didiemin anaknya meninggal.
Nah, itu saya bilang ke mereka.
Aku bikinin yang ini ya, rumah sakitnya, dokternya ini ya.
Bantuin dong sebisanya anak-anak nih 50 ribu.
Siapa yang bisa dibantu.
Tergantung daerahnya, bisa anak dari Padang dibantuin.
Itu dibantuin lah secara community.
Jadi balik lagi. Ada semacam.
Ini harus jadi suatu gerakan.
Ini mudah sekali asal kita mau merajut, berkomunikasi, dan integritas kita baik.
Orang percaya untuk bantu.
Yang cukup penting karena kita menjadi presidensi G20.
Saya lihat itu salah satu fokus kan ada beberapa, ada tiga fokus yang utama.
Salah satu yang utama itu arsitektur kesehatan global.
Dan Pak Menteri Kesehatan ini merupakan ya kepala lah dari Working Health Group.
Ini kan kesempatan juga buat Indonesia bukan saja untuk berbagi pengalaman.
Tapi juga untuk mendapatkan transfer of knowledge dan kolaborasi dengan negara-negara yang develop di bawah G20.
Apa yang bisa kita hasil konkret khusus dari
Jadi Bapak Presiden udah mengarahkan ada tiga hal yang menjadi tema utama G20 Indonesia.
Satu adalah kesehatan, Global System Architecture.
Yang kedua adalah.
Adalah digital economy.
Yang ketiga, transisi energi.
Jadi Pak Presiden bilang tiga ini.
Kemudian Bapak Presiden juga titip pesan.
Saya maunya eventnya bagus, substansi bagus.
Dia bilang substansi ini harus berbeda dari G20 sebelumnya.
Beliau kan orangnya sangat konkret kan.
Saya nggak mau hanya diskusi-diskusi.
Ya, tapi decide dan ada hasilnya.
Dan bisa sustainable, itu pesan beliau.
Nah, kita bikin konsepnya dan beliau udah pakai 3 kali nih.
Jadi artinya beliau nyaman ya bisa di meeting dengan bilateral meeting dengan Joe Biden.
Pada saat leaders meeting beliau juga ngomong.
Jadi kita bilang tema kesehatan satu.
Karena kita udah lihat nih nggak tahan begitu ada kayak gini.
Sangat timpang, nggak siap segala macam. Nah.
Ada tiga issues yang kita mau address.
Isu yang pertama adalah global healthcare resiliency.
Jadi kalau ada apa-apa kita harus tahu.
Ketahanan. Ini seperti roadmap Pak Menkes tadi dong.
Sama yang ketiga, kita mau ada.
Yang pertama ini deliverable tiga, yang healthcare resiliency ya.
Yang pertama, kita mau bikin Global Health Threat Fund.
Fund, sama seperti pada saat Perang Dunia Kedua.
Ada perjanjian yang namanya Bretton Woods yang bikin IMF dan World Bank.
Jadi ada pendanaan.
Bagusnya dia apa?
Karena sekarang kalau di
Fiskal atau moneter seluruh negara.
Begitu krisis, pak.
Satu minggu dia bisa bantu.
Kalau kita ada krisis Ebola, cek, kita bingung deh, gitu.
Nggak ada yang bisa bantu gitu.
Itu sudah ada angkanya kira-kira yang dibutuhkan untuk.
Bikin 100 sampai 200 billion.
Karena IMF tuh patokannya 200 billion dollars.
Dan itu 15 billion tiap tahun diisi.
Supaya sampai ke sana.
Ini ide bukan dari Indonesia, sudah mulai zamannya Italy.
Karena negosiasinya nggak selesai.
Ini kesempatan kita dorong. Ya.
Itu yang nomor satu.
Deliverables-nya terjadi global health threat.
Sekarang saya duduk dengan Ibu Sri Mulyani.
Kerjasama sama World Bank dan WHO untuk realisasikan ini.
Yang kedua, ini idenya Indonesia nih.
Kalau udah punya uang.
Emang butuhnya uang selesai.
Kalau krisis kesehatan, uang nggak selesai.
Indonesia punya uang nggak bisa dapat masker.
Jadi uang ini mesti bisa di-convert menjadi emergency health countermeasures istilahnya.
Jadi kita nanti akan bikin perjanjian.
Produsen obat-obatan besar, negara-negara besar.
Itu bisa dibeli oleh fund ini.
Itu nomor dua ya kita punya.
Kita mau bikin jaringan dari genome sequencing lab.
Kalau misalnya ini planet diserang alien gitu kan.
Yang namanya radar sistemnya Amerika, Cina, Rusia musuhan jadi satu kan.
Supaya bisa mendeteksi musuhnya.
Cuma kan radar sistemnya, defense systemnya kan bukan defense as an arm.
Jadi kita tahu, oh Omicron masuk dari sana.
Oh, si Delta masuk dari sini.
oh kita mesti ngaturnya gini

Nah, ini harus dibentuk.
Sekarang udah ada tapi informal yang namanya GISAID.
Ini kita mau formalkan.
Aku datang ke South Korea.
Ke Australia gini beda.
Kalau ini beda.
Untungnya hanya ke Amerika nggak dites apa-apa.
Dan nggak perlu karantina.
Perlu apa-apa gitu kan.
Jadi saya bilang, kenapa sih kita nggak bisa tiru pinternya orang imigrasi?
Tiap negara punya, tapi standar.
Kita sekarang punya Peduli Lindungi kan semacam paspor.
Tapi kan Peduli Lindungi semua orang punya versinya masing-masing. Gitu.
Berlaku di luar Indonesia.
nah itu yang kita akan lakukan
Karena standardize orang marah.
Ini mudah-mudahan sama Tawakalna Saudi kita link.
Kita sekarang sedang bicara sama ASEAN.
Supaya orang pakai Peduli Lindungi bisa ke Singapura.
Orang Singapura pakai Trace Together bisa ke Indonesia.
Bisa pakai aplikasinya dia.
Ya kayak paspor aja kan, masuk ke Indonesia paspor Singapura kan.
Orang Indonesia ke Singapura pakai paspor Indonesia bisa.
Nah, sekarang kita berbicara dengan EU.
Maksudnya kita nanti pada saat G20.
Seenggaknya negara-negara G20 ini udah interconnected.
Sehingga nggak usah repot-repot lagi.
Pak, tunjukin PCR.
Nggak usah, udah pakai ini aja.
Vaksinnya apa? Ini udah ideal.
Nah, yang ketiga, yang terakhir.
Itu tadi, kita harus bangun global manufacturing capability.
Sehingga kalau ada gejala lagi.
Tiba-tiba Amerika diserang.
Kan harus ada dong di Amerika Selatan.
Harus ada di Indonesia, di Afrika.
Jadi bukan hanya pabriknya.
Jadi kita mau bikin global hubs, global hubs.
Wow, luar biasa.
Yang harusnya memang paling berhasil.
Negara berkembang pertama jadi presiden G20. Iya, dan.
Betul-betul ini dijadikan suatu peluang.
Buat Indonesia juga menunjukkan.
Bagaimana kita bisa menjadi inilah dirijen.
Dari sebuah orkestra global.
Yang bisa menciptakan harmoni.
Sehingga kita semua bisa berkolaborasi.
Pak Budi, memang ini akhir tahun.
Omicron di literally di depan pintu.
Mungkin ada kira kira pesan yang ingin disampaikan.
Selain jangan dulu jalan-jalan ke luar negeri.
Saya sebagai Menteri Kesehatan.
Ya, senangnya kalau rakyat kita sehat semua.
Dan selalu pertanyaannya.
Kapan rakyat kita sehat kembali?
Kapan pandemi ini bisa berakhir?
Dengan segala kerendahan hati.
Sudah saya pelajari walaupun ini jadi Menteri Kesehatan.
Pas saya 1 tahun.
Semua itu bisa tergantung kita.
Kalau kita disiplin melaksanakan protokol kesehatan 3M.
Kalau kita patuh melakukan surveillance atau 3T.
Dan kita percepat vaksinasi diri kita.
Teman-teman kita, keluarga kita.
Insya Allah harusnya kita bisa mengatasi pandemi ini.
Jadi sehat semualah teman-teman ya, rakyat Indonesia.
Dan jangan lupa itu tadi.
Terima kasih, Pak Budi.
Dan kita harapkan juga roadmapnya ini semua berjalan dengan baik.
Cita-cita G20-nya juga berjalan dengan baik.
Sehingga Indonesia juga memiliki resilience.
Dalam mengatasi semua yang berkaitan dengan kesehatan.
Sekali lagi Pak Budi sehat selalu.
Terima kasih dan selamat juga menyongsong tahun baru 2020.
Semoga lebih mencerahkan.
Lebih berbahagia dari tahun 2020.
Yang cukup berat ya kita jalani.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini.
Di cnnindonesia.com dan juga di YouTube.
Jangan lupa pesan Pak Menkes kita, Pak Budi Gunadi Sadikin tadi.
Karena masih dalam situasi COVID.
Menjaga protokol kesehatan.
Menggunakan masker, rajin mencuci tangan.
Jaga jarak, hindari kerumunan.
Sekali lagi terima kasih.